Kok aku tidur di kuburan?
Ini kan kuburan suster yang meninggal waktu keramas rumah sakit.
Rafa pasti ketakutan banget ini teh semaleman.
Tidur selimutnya sampai kepala.
Ali juga capek banget.
Mumpung anak-anak tidur.
masih ada yang gak bisa tidur
masih ada yang gak bisa tidur
Ah.
Udah berat.
Soalnya ntar mereka bangun.
Saya oge kudu hudang.
Kok udah terang sih?
Rafa bangun yuk sayang yuk.
Sarapan dulu terus kita minum obat, Rafa.
Masih ada, suster. Makanya saya berani tinggal tidur.
Ibu tenang dulu ya, Bu. Kami akan berusaha mencari anak ibu yang hilang.
Tolong ya suster ya, bilang sama semua orang tolong bantu cariin anak saya.
Saya tinggalkan ya, Bu.
Makasih, Suster.
Ali, Ali, Ali gimana Ali? Kamu ketemu gak sama Rafa?
Enggak, Mi. Ali nggak nemuin Rafa, Mi.
Kok Tante Ranti kayaknya panik banget?
Sabar, Bu Ranti.
Kabarnya Pak Kades itu sedang mengerahkan warganya untuk bisa mencari keberadaan si Rafa.
Mudah-mudahan aja Rafa cepat ketemu ya.
Saya teh khawatir, Pak Rete.
Soalnya Rafa teh kan lagi gak sehat.
Tapi ini semua gara-gara Pak Rete.
Pak Rete sih kemarin pakai pingsannya kelamaan.
Jadi aja saya di rumah Pak Kades jadi sampai malam.
Nyampe ke rumah sakitnya saya keburu capek.
Pak Rete nggak sempet ngeliat Rafa itu ada di dalam selimut apa enggak.
Kenapa jadi nyalahin saya?
Yang salah itu si Adam tuh, si gendut.
Suster keramas, suster keramas, suster keramas.
Jadi si Rafa hilang.
Mau dimakan saya.
Ah, ngeliatinnya gitu amat.
Barusan RT ngomong suster keramas 3 kali.
Malu Pak Rete.
Waduh, siap-siap dijungjurigan.
Digentayangin nih sama suster keramas.
Pak Rete, hati-hati jangan ke kamar mandi sendirian.
Jangan tidur sendirian.
Udah gitu jangan makan sendirian.
Nanti yang kenyang Pak Rete doang.
Lagian sih, tua-tua masih takut.
tuh rafa malem
Kita pulang aja yuk.
Kita harus cari Rafa dulu dong sampai ketemu.
Cuma kuburan ini yang dekat rumah sakit yang kita belum periksa.
Iya bener itu Rafa.
Pa,
Rafa! Rafa!
Rafa! Rafa bangun, Rafa!
Rafa, bangun Raf.
Rafa, kenapa kamu tidur di sini?
Tidur di mana?
Kok aku tidur di kuburan?
Ini kan kuburan suster yang meninggal waktu keramas rumah sakit.
Rafa, Rafa, Rafa bangun.
Nih, dokter bilang apa?
Kata dokter Rafa teh belum boleh pulang.
Jadi masih harus dirawat di sini.
Kasian Rafa, pasti dia shock.
Karena bangun-bangun ada di kuburan.
Kuburan Dokter Rames lagi.
Masa sih Rafa dibawa suster keramas?
Udah jelas, Li.
Si Rafa itu tadi malam diculik sama hantu suster keramas.
Kalau enggak, gimana caranya coba?
Si Rafa ada di kuburannya Susur Keramas. So.
Jangan-jangan Rafa ketempelan sama aura Suster Keramas itu.
Kadang nggak masuk. Enggak deh. Kadang tunggu di luar aja.
Nih, rumah sakit ini nyeremin juga ya kalau sepi gini.
Tapi gak tahu kenapa ya, Li.
Mami teh gak percaya dak.
Kalau di tempat ini teh ada hantu suster keramas.
Tapi Bella juga lihat, Mi.
Nah, itu dia, Li.
Sampai Bella yang segitu beraninya aja bisa ketularan Pak Rete ketakutan juga.
Soalnya mami yakin pasti ada yang sengaja emang nakut nakutin kita.
Mami juga penasaran.
Sebenarnya tujuannya naon ya?
Kenapa dia mesti nakut-nakutin kita?
Masa sih, Mi?
Jangan nengok, Li, jangan nengok, jangan nengok.
Emangnya kenapa, Mi?
Ciri-ciri yang tadi Mami bilang barusan kayak orang diceritain Adam.
Oh, orang yang nakut-nakutin Adam itu ya?
Mami jadi pengen tahu sebenarnya apa ya maksudnya dia ngawasin kita.
Terus apa juga maksudnya dia nakut-nakutin Adam ya?
Mami teh jadi merinding tahu di sini.
Mami balik ke kamar aja ya, sekalian mau ngecek Rafa.
Takut Rafa butuh apa-apa.
sampai jumpa lagi